Rute ini akan berhenti di 14 stasiun dan akan ditempuh dalam 40 menit.
Kemudian juga lebih banyak aktif di sosial media.
Termasuk BWF Certificated dari Federasi Bulu Tangkis Dunia.
Maka dengan adanya pengurangan pasti akan memperlebar ekuitas atau modal kerja mereka gitu.
Nah, kemudian di BLT sendiri.
Menggunakan bahan bakar jenis lainnya.
Jadi di sini ada masalah nilai.
Nah, kemarin itu udah sempat sembuh setengah bulan yang lalu.
Ketawa menang, di akhir pertandingan tiba-tiba balik jadi kalah, bisa nangis dia.
Itu selalu mengajak kita untuk sama-sama mensurvei, mengkaji untuk pemasangan tambuhan tersebut.
Selamat ulang tahun DKI Jakarta, semoga semakin maju.
Lama-lama banyak yang order.
Setelah 2 tahun terakhir absen di sejumlah acara imbas dari pandemi.
Bagaimana kemudian melihat situasi seperti ini?
Mas Nyarwi, sebentar kita bisa saksikan mungkin saat ini kondisi di lapangan.
Anak-anak ini kan kalau memiliki sosok yang berhasil.
Nah, ini kemudian ada poin menarik juga begitu Pak Fahmi.
Sungai. Kemudian teman-teman SDA juga terus melakukan pengerukan kali sungai waduk danau.
Nah, ini hanya akan bisa berhasil dengan catatan ya. Satu,
Dan asap yang keluar dari proses pemadaman atau pendinginan ini.
Mas, kita lanjut.
Anda bisa bayangkan Rizky Ridho bisa berada di sekitar kotak penalti.
Mobil balap ini. Dan tahu nggak, kalau mobil ini menggunakan material karbon fiber daur ulang dari generasi kedua yang dipakai musim balap tahun 2022 lalu.
Terus nanti pada saat puncak KTT ASEAN misalnya.
Oke, ini ada kesulitan nggak sih Kak dalam menumbuhkan atau membudidayakan bunga telang di rumah?
Sampah-sampah ini didominasi sampah rumah tangga, plastik maupun styrofoam.
Sementara ini apakah strukturnya sudah terbentuk?
Sebuah kebijakan yang dipaksakan.
5 tahun pertama ya, hold me tight.
Kalau misalnya kita udah ada di jalur yang profesional, kerjaan itu akan nyamperin kita sendiri gitu.
Yang berkumpul untuk kebolehan dan juga adu ketangkasan dalam memainkan pisau.
Pasca panen raya yang berakhir beberapa minggu lalu.
selamat mengalami kak wilda
Itu saya yakin Departemen Keuangan punya simulasi untuk itu gitu ya.
Serta juara 3 pada kompetisi yang sama pada 2018.
Sesuai dengan Undang-Undang 2499 ya.
Bersama Kementerian Pertanian agar pupuk bersubsidi sampai tepat sasaran ke petani.
Terima kasih dan sampai jumpa kembali.
Misalkan per hari itu kan memang kita nggak bisa exact angkanya berapa ya.
Kita ingin juga memberi kesempatan banyak stadion lain.
Gram nasi Jepang diratakan di bagian tengah nori.
Kita lihat bersama kalau misalnya kita lihat ada beberapa bank-bank besar saat ini SDBK-nya berada.
Sehingga waktu dirasa berjalan lebih cepat.
Mengurangi dampak banjir menjelang datangnya musim penghujan.
Atau seperti yang disarankan oleh Bapak Presiden misalnya penerapan work from home.
Dan terbilang mengkhawatirkan bagi Indonesia.
Sudah adaptif pada kondisi apa pun ya.
Jadi dalam hal ini Mas, bahwa memang kita berharap memang lebih dominan yang sudah mampu.
Stasiun kereta cepat Halim ini merupakan stasiun penghubung antara Jakarta dan Bandung.
Bung Joy, nanti saya akan tanya masing-masing untuk Anda begitu ya.